Sejumlah pemuka agama dan tokoh organisasi Islam di Lampung menggelar Ijtima Ulama.
Mereka menyatakan ikhtiar untuk memilih pemimpin amanah pada pemilu mendatang.
Sejumlah pemuka agama serta tokoh pemuda Islam Indonesia atau PII di Lampung.
Mendeklarasikan dukungan kepada Sandiaga Uno sebagai presiden 2024.
Dukungan kepada Sandi yang saat ini menjabat sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Disampaikan dalam Ijtima Ulama PII Lampung.
Pimpinan Pondok Pesantren Hidayatullah Raudotus Solihin Lampung Selatan,
Kiai Haji Soleh Bajuri menyatakan.
Para ulama dan kiai berkumpul sebagai ikhtiar untuk memiliki pemimpin yang amanah.
Sandiaga Uno dinilai sebagai sosok yang bisa diterima berbagai kalangan.
Mulai dari anak muda hingga para ulama.
Sandiaga Uno diharapkan dapat memberi perhatian pada pesantren.
Bagaimana agar nanti keinginan-keinginan pesantren terakomodir, apalagi adanya undang-undang pesantren yang mesti undang-undang pesantren ini harus ada implementasi ke depan sehingga pesantren sebagai pilar, salah satu pilar negara ini bisa dipenuhi oleh Bang Sandi ketika nanti.
Ketua Yayasan Hafiz Al-Quran Maulana Rosyid Bandar Lampung, Rosyid Maulana menyatakan,
Kegiatan kali ini merupakan suatu dukungan yang berasal dari hati para ulama.
Ini benar-benar murni.
Murni secara lahir dan batin.
Karena ijma ulama ini memang suatu luar biasa.
Melalui zikir yang luar biasa.
Sehingga kami tetap mendukung penuh Pak Sandiaga Uno sebagai pemimpin yang luar biasa.
Dengan dibuai doa.
La ilaha amantu billah.
Insya Allah menjadi Sultan Wawarisa Ahli Indonesia.
Raja yang rahmatan lil alamin.
Rosyid berharap doa para ulama mengantarkan Sandiaga Uno menjadi presiden periode 2024.